Pantesan. Tadi bapak yang tanya alamat, mukanya galak oh.
Ya udah tuh, Pak RW langsung ke rumahnya Cemina.
Tina teh takut ada keributan.
Tina pamit ya. Assalamualaikum.
Mat, mendingan sampean cek aja ke sana, Mat.
Sampean jangan emosian terus.
Nanti sampean keselek.
Lu yang bikin gue emosian mah.
Nggak kayak anak zaman sekarang urakan.
Gelang yang nggak jelas.
gak ada dulanya pak
pake gelang yang gak jelas
buat anak crew
buat anak crew
Saya siapkan minum dulu, Pak.
Sebentar ya, Nadia.
Cuci yang bersih baju gua ya.
Uni, Midah yakin dia itu pacarnya si Andri.
Iyo, bisa jadi Mida.
Udah pada tahu belum?
Pacarnya si Indra teh datang sama bapaknya.
Itu yang sedang diobrolkan sama Mida.
Kok datang sama bapaknya?
Aneh ya cara pacarannya.
Tapi karena pacarnya teh hamil.
Masa sih, Tin?
Indak boleh samo suami ambo.
Uni mah gak asik.
Uni, ini teh bukan gosip.
Tapi beneran hamil.
Nah, kalau bukan gosip.
Mari Pak, silakan Nadia diminum.
Indra cerita apa aja tentang Nadia?
Belum banyak cerita apa-apa sih, Pak.
Baru ngasih tahu namanya.
Nadia ini anak saya satu-satunya.
Saya nggak mau dia pacaran sama sembarangan orang.
Saya juga nggak mau dia pacaran terlalu lama.
Saya suka dengan keluarga Indra.
Saya harap Indra jangan.
saya suka dengan keluarga indra
main main sama nadia
nadia masih bisa
Indra ada bikin salah.
Sudah berbuat yang gak benar sama Nadia.
Kamu sudah berbuat yang enggak-enggak sama Indra.
Enggak, Pak, enggak pernah.
Berarti Indra sama Nadia sudah sama-sama suka.
Ya, gini-gini, saya paham maksudnya Bapak.
Tapi Indra masih kuliah, Pak?
Dulu saya nikah masih kuliah.
Alhamdulillah, kuliah saya malah cepat selesai.
Apa sih di rumah sendiri?
Ada apa sih, Nyak?
Bang, si Indra ngehamilin pacarnya.
Bangga amat sih sama ramuan hamil.
Tuh lihat tuh.
Cucunya juga ngambilin anak orang.
Makan ramuan hamil.
Sekarang lagi disamperin.
Sama orang tua.
Ya iya pastilah orang tuanya minta tanggung jawab.
Nih, kuliah belum kelar.
Mau dikasih makan apa anak orang?
Nih, lo mestinya bersyukur.
Bubar sama anaknya Seloyo.
Sekarang gue mau ke rumahnya si Ipa, gue mau ledekin dia.
Ngapain sih ya? Diem di rumah lo.
Udah, biarin ikut.
Ibu, bapak apaan sih?
Jangan ke sana.
Apaan sih lu ikut campur?
Masuk gak? Masuk.
Nih gua ledek.

Sampean nanti kalau sudah jadi ketua RW.
Sampean jangan emosian.
Biar sampean dihargai sama orang.
Jangan emosian, Mat.
Nanti kalau udah dilantik jadi RW.
Makan siangnya ganti rendang ya, Mat.
Makan rendang tiap hari.
Main tanya sama si Ija.
Bininya sih udah habis.
Biar dimarahin lo.
Ternyata sampean bisa ngelucu juga, Mat.
Anak sebaik si Indra bisa ngehamilin anak orang.
Sekarang musim geger, Tin.
Orang Tina denger langsung kok dari Maipah.
Tadi bapak yang tanya alamat.
Mukanya galak oh.
Pak RW langsung ke rumahnya Cemina.
Tina teh takut ada keributan.
Mat, mendingan sampean cek aja ke sana, Mat.
Sampean jangan emosian terus.
Nanti sampean keselek.
Lu yang bikin gue emosian mah.